Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menindak tegas pengelola gedung-gedung bertingkat di sepanjang Jalan Sudirman Tamrin.
Setelah dikeluarkannya hasil audit sidak terkait pengelolaan air tanah dan limbah.
Sebanyak 77 gedung di wilayah Sudirman Tamrin, Jakarta Pusat menjadi sasaran.
Pemprov DKI telah melayangkan surat peringatan terkait pemenahan penggunaan air tanah.
Dan instalasi pengelolaan air limbah, baik yang tertera dalam peraturan perundang-undangan, pergub maupun perda.
Setelah evaluasi, jika terbukti pembenahan tidak dilakukan, Pemprov mengancam akan mencabut SLF atau sertifikat laik fungsi.
Gedung yang terkena teguran diberi waktu 1 bulan untuk memperbaiki sistemnya sesuai hasil audit.
Ke depannya Pemprov DKI akan kembali menggelar sidak fase kedua dan ketiga.
Dan meminta pihak pengelola gedung untuk berbenah dan menaati peraturan.
Tidak akan kabarin kalau mau sidak. Tiba-tiba Pak Anies nanti akan nongol gitu. Jadi.
Saya nggak bisa kasih tahu dong, kalau namanya sidak kan bisa, tapi ini prioritas utama.
Jadi bisa minggu depan, bisa 10 hari lagi. Jadi siap-siap.